Anda masih di New Day setelah sirkuit MotoGP di Mandalika Lombok, sirkuit balap mobil bergengsi dunia Formula 1.
Rencananya akan dibangun di Bintan, Kepulauan Riau.
Menurut Bambang Soesatyo selaku Ketua Umum Ikatan Motor Indonesia,
Rencananya sirkuit tersebut akan dibangun mulai tahun ini dengan nilai investasi 1,2 triliun rupiah.
Pernyataan ini disampaikan Bambang Soesatyo usai menghadiri pelantikan pengurus IMI Jawa Timur di Surabaya, Jawa Timur pada Senin.
Menurut Bambang Soesatyo, saat ini banyak permintaan dari sejumlah daerah di Indonesia yang akan membangun sirkuit balap.
Mereka meminta bimbingan Ikatan Motor Indonesia terkait kelayakan dan standar nasional sirkuit yang akan dibangun.
Satu di antara proyek besar yang rencananya akan dibangun di Indonesia untuk ajang balap dunia adalah sirkuit balap mobil bergengsi Formula 1.
Yang akan dibangun di Bintan, Kepulauan Riau.
Pembangunan sirkuit balap kelas dunia ini diharapkan dapat meningkatkan perekonomian masyarakat di Indonesia.
Seperti yang terjadi di Mandalika yang akan menggelar balap motor bergengsi MotoGP pada bulan Maret ini.